Gue tuh heran sama lu, Pur.
Tadi pagi kelihatannya bahagia banget.
Udah kayak pengantin baru.
Eh, tahu-tahu sekarang lagi galau banget.
Udah kayak laki ditinggal mati bini lu.
Udah pulang aja dulu, penting.
Gue balik dulu ya.
Ya Kang Ojak, hati-hati di jalan.
Saya belum selesai bacanya.
Itu kan banyak bagian iklannya ya.
Makasih, In.
Tekanan energi pada setiap dorongan.
Nah, saatnya kita belok, cuy.
Kalau belok jangan mendadak dong, cuy.
Membahayakan keselamatan diri sendiri.
Dan kendaraan yang lain.
Nengok dulu kanan kiri, baru belok.
Bapak tahu dari siapa? Bapak nanya-nanya ya sama orang-orang. Kalau urusan dorong-mendorong sudah lancar.
Saatnya kita latihan teriakan.
Apa yang diteriakin?
Ya dagangan kita dong.
Ini kan es dawet.
Harusnya teriakannya es dawet bikin seger buger.
Tapi kan gue dagang bubur kacang hijau, bukan es dawet.
Emak nyuruh Tati belanja. Ini daftar belanjaannya.
Ambil aja di ATM.
Tati nggak pegang duit sama sekali.
Jangan terlalu cepet dong, cuy.
Jangan terlalu pelan juga, cuy.
Nanti lama kita mencapai targetnya.
Pok, buatin saya kopi pahit segelas gede.
Tumben lu, Pur.
Pasti masalah cewek.
Laki ditinggal mati bini lu.
Sepertinya bos sedang bersedih.
Jawabnya nanti ya, Bos. Ada customer dulu.
Selamat datang di parkiran kami.
saya sudah berjalan
saya sudah berjalan
saya sudah berjalan
tidak ada yang bisa saya lakukan
Bye.
saya sudah berjalan
saya sudah berjalan
saya sudah berjalan
saya sudah berjalan
Ngapain lo?
Saya sedang berpikir, Bos.
Mengingat-ingat pembicaraan saya yang tadi.
Mikir itu perlu alatnya.
Saya tidak mengerti, Bos.
Mikir itu juga perlu alat.
Mau ke kontrakan.
Gua yang baru ditempatin orang.
Tumben pakai baju bagus.
Namanya juga mau ketemu orang.
Kudu rapi dong.
Babe nggak mampir ke rumah.
Minta dibikinin kopi.
Soalnya gue udah ngopi.
Gak nanyain emak juga.
Pan tadi gua udah bilang.
Gue lagi sibuk ngurusin kontrakan gue.
Emang kontrakannya kenapa sih, Be?
Pakai diurusin segala.
Lama-lama kayak anak umur 5 tahun.
Lo mau nanyain soal kontrakan?
Soal siapa yang ngontraknya?
Tati mau nanya.
Babe punya chargeran HP kayak gini nggak? Kagak. Lu masih mikir?
Nanti saja ya, ada customer mau keluar.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Gua mau nerusin omongan gua yang tadi.